Mantan Bupati Bandung Barat, Abu Bakar, dituntut 8 tahun penjara dalam sidang pembacaan tuntutan yang digelar di Pengadilan Tipikor, Pengadilan Negeri Bandung, Senin siang.
Terdakwa yang terjerat kasus suap Pilkada 2018 ini juga diharuskan membayar ganti rugi uang negara sebesar 600 juta rupiah lebih.
Selain mantan Bupati Bandung, sidang menghadirkan mantan Kepala Dinas Perindustrian Perdagangan Weti Lembanawati dan mantan Kepala Bapeda Kabupaten Bandung Barat Adioto.
Dalam tuntutannya, jaksa KPK menuntut Abu Bakar dengan 8 tahun hukuman penjara, denda pidana sebesar 400 juta rupiah, serta ganti rugi sebesar 601 juta rupiah.
Selain itu, jaksa juga mencabut hak politik Abu Bakar baik hak suara ataupun hak jabatan politiknya selama 3 tahun.
Sementara untuk dua terdakwa lainnya, jaksa menuntut Weti Lembanawati dengan hukuman 7 tahun penjara serta ganti rugi sebesar 19 juta rupiah dan Adiyoto dengan hukuman 6 tahun penjara.
Nanti akan konsultasi dengan penasihat hukum lah. Karena ini kan sudah masalah yang berkaitan dengan teknis yuridis ya.
Soal pencatatan hak politik selama 3 tahun setelah gimana Pak? Itu kan baru tuntutannya, nanti kita pertimbangkan.
Soal pemberian.
Jaksa KPK Budi Nugraha mengatakan upaya pembelaan dari terdakwa tidak akan berpengaruh kepada tuntutan yang telah dibacakannya.
Sementara terkait besaran uang pengganti, hal itu disampaikannya berdasarkan fakta dan keterangan para saksi.
Ini kan terdiri dari dua perkara.
Adioto sama Weti Lembanawati.
Untuk Weti Lembanawati di 7 tahun penjara, Adioto 6 tahun penjara.
Untuk terdakwa Abu Bakar kita tuntut 8 tahun penjara.
Untuk Adioto tidak ada uang pengganti, untuk Abu Bakar sekitar 600 dalam satu bulan tidak dibayar.
Jaksa bisa melakukan penyitaan terhadap harta bendanya, apabila masih kurang juga diganti dengan penjara.
Selama 3 bulan.
Kasus suap yang menyeret mantan bupati ini terungkap setelah adanya operasi tangkap tangan oleh KPK.
Rencananya, sidang akan kembali digelar 3 minggu ke depan dengan agenda pembelaan terdakwa.
Tony Oktora, Bandung.